Tentang pembangunan sendiri, tidak hanya LRT, MRT saja yang sedang dibangun.
Tetapi ini kita sedang ramai diperbincangkan dengan adanya pembangunan lift yang ada di rumah dinas gubernur.
Ini butuh berapa bulan gajinya Iqbal nih untuk bisa kita lihat.
Tapi ini berbicara tentang pembangunan lift itu sendiri.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan meminta penghapusan anggaran pengadaan lift di rumah dinas gubernur.
Di kawasan Suropati, Jakarta Pusat.
Hal ini disampaikan oleh Sekretaris Daerah DKI Jakarta Saifullah.
Yang menyatakan anggaran perbaikan rumah dinas kepala daerah tersebut.
Untuk 2017 senilai Rp2,8 miliar.
Luar biasa sih.
Mau rehab apa-apa-apa itu, mau mengadakan apa itu, semuanya tergantung kepala dinas.
Yang harusnya kepala dinas itu mengobservasi dulu.
Sehingga muncullah.
Ya. Muncullah item lift gitu.
Rupanya ini atas inisiatif dari Dinas Cipta Karya.
Karena Pak Gubernur merasa ini tidak perlu, ya, lift ini dengan APBD.
Beliau tadi memerintahkan pada saya.
Pak Sekda, tolong ini dimatikan.
sudah selesai boa
apakah kita sudah
yang mendukung abra angka sepuluh upl